Digitalnya harus kita manfaatkan secara cerdas. Karena ini tersedia untuk kita.
Kita perlu menggunakan berlebaran secara digital.
Lebaran digital itu keren.
Kita silaturahmi secara digital.
Silaturahmi digital itu keren.
Kita berbelanja secara digital.
Berbelanja digital online itu keren.
Karenanya pada saat pandemi COVID-19 ini.
Di mana kita disediakan infrastruktur digital telekomunikasi yang memadai.
Mari kita gunakan Lebaran secara digital.
Bersilaturahmi dengan keluarga secara digital.
Dengan kreasi-kreasi, inovasi, dan kreativitas yang tinggi.
Bentuk-bentuk dan modelnya.
Dan kita melakukan belanja secara digital.